Panas banget sih siang ini.
Anak gue ini dibikinnya susah.
Main lo tabok aja, ini kan cuma syuting.
Ini tuh cuma acting biar totalitas.
Lagi acting malah diomelin Bu Demang nih.
Lu itu ya, lu kagak tahu kalau ini siapa.
Lu kagak tahu gua ini siapa?

Lu kagak tahu gua ini siapa.
Gue pikir gue takut.
Dari tadi kenapa berantem mulu sih?

Aja, jangan pada berantem, hayya.
Perang.
Manja bener lo.
Aduh, Be, sakit.
Kan biasanya nyak.
Kamar ntar juga keluar.
Ini laki lu kayak perempuan bener lo, kayak gini ya sakit.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Udah kayak preman belum? Hah?
Biar emak aja yang gantiin lo di lokasi syuting.
Kalau gitu besoknya Bang Idin jajan di lokasi syuting ya.
Iya.

Yang ada-ada aja lagunya.
Pelabuhan perak.
Gualah yang cocok menjadi peran sebagai orang yang kemayu.
Nih yang pantas dibilang kemayu cuman Poela, Jul.
Mak lu mah pantesan dibilang kemayu-mayuin.
he ngambur aja
Nyamber aja.
Udah bagus, bagus, bagus.
Dandanan kayak apa aja.
Bibir. Heh, kamu tuh sirik amat sih. Belum tahu aja kalau aku udah menjadi artis top. Eh, sirik.
Yang kagak pakai daun. Sirik disirik nih. Metal, Mak, metal. Emang sakit ya? Kenapa?
Lucu. Kenapa? Orang mah di mana-mana yang namanya preman itu tatonya cengkorak. Kalau enggak tulang kecoa. Nah.
Ini tato kangkung. Ih, salah, Mak. Ini gigi Mak. Ah, udah deh. Lu berdua banyak cincong deh. Jangan lo pikir.
Gua kalem-kalem kagak bisa. Metal, metal, metal.
Oke, kalau semuanya udah siap, kita take sekarang ya. Ayo.
Yang ini mana becek.
Jambret.
Ini cuma syuting, cuma syuting, cuma syuting, udah. Syuting, syuting. Ngomong dari tadi.
Udah. Siapa sih yang ngebukin dia? Salah paham. Oh, lu banyakan lu lagi. Ini salah paham, ini salah paham. Mana ini saudaranya? Kok malah aku yang dipukul? Nabrak. Kenapa lagi? Hah?
Bener kalau jadi sutradara? Hah? Kamu yang sebenar, sutradara yang benar kamu, ha? Masa aku yang jadi pukul, ha? Hah? Aku

Ini ngapa nih?
Syuting di kampung kita.
Masuk TV. Iya, sekarang kita pulang kok. Iya. Balik, balik, balik.
Untung aja ya kita nggak dijambak ya.
Kalau dijambak, bisa hancur kita ketahuan.
Akika juga ngeri.
Nyebut, nyebut.
Eh, lu keterusan jadi banci lu.
Eh, mau terusan lo.
Kagak dah, amit-amit ya Bang Bayi.
Itu cewek seksi-seksi.
Allahu Akbar, malam-malam kelayaban.
Emang cewek akhir zaman.
Gara-gara gue ngeliat cewek seksi-seksi malam-malam kelayaban.
Langsung gue dapet musibah.
ya allah ya robbie ya ampun ya olsun
Ini gua tidurnya.
Ngorok udah kayak sampi.
Waktu ketemu di lokasi syuting bersama Siti Markono.
Is gua, is cinta, is padamu.
Dong.
Mau ke mana?
Bikin now.
Hmm.
Kasian banget sih, Be.
Ambil minum, Babe Atit.
Tahan ya, Be.
Lu pegangin dulu.
Apa sih, Bu Ma?
Ntar kalau Pak Gino ngapa-ngapa ntar di penjara.
paman diri allerdings kita